Terkait mundurnya Sandiaga Uno, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan masih enggan membahas siapa yang mengisi kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta pengganti Sandiaga Uno.
Anies menyebut saat ini dirinya masih dalam masa idah atau masa menunggu usai Sandiaga Uno memutuskan berhenti dari jabatannya dan maju dalam kontestasi Pilpres 2019 mendampingi Prabowo Subianto.
Menurutnya hingga saat ini di tingkat partai pengusung pun belum ada pembahasan seputar nama kandidat pengganti Sandiaga.
Anies juga menyebut belum ada keputusan pemberhentian Sandiaga Uno.
Kalau ini masa idah nih, masa tunggu dulu. Jadi kita lihat dulu nanti, baru nanti bicarakan tentang siapa wakil. Keputusan pemberhentian aja belum ada. Kan belum ada.
Sementara itu, sejak Sandiaga Uno memutuskan maju dalam Pilpres 2019, sejumlah satuan kerja perangkat daerah atau SKPD yang biasanya bekerja bersama Sandi merasa kehilangan dan kaget atas keputusan yang diambil Sandi untuk meninggalkan kursi wakil gubernur.
Adapun Sandiaga Uno resmi meninggalkan kursi Wagub sejak Jumat 10 Agustus yang lalu.
Gubernur DKI Jakarta yang memilih maju sebagai pendamping Prabowo Subianto dalam Pilpres 2019 menyisakan suka duka sekaligus cerita bagi sejumlah orang yang pernah bekerja dengan Sandi selama 10 bulan berkantor di Balai Kota DKI Jakarta.
Menjelang detik-detik keputusan Sandiaga meninggalkan kursi wakil gubernurnya pada Kamis 9 Agustus lalu, Sandiaga tidak memberitahu para bawahannya dan menjalani kegiatan wagub seperti biasa.
Menemani Bapak, masih bekerja secara profesional Pak Sandi, tidak ada pembicaraan bahwa beliau ingin maju, tidak ada. Bapak secara profesional kerjanya, terus masih menanyakan habis ini giatnya apa.
Akhirnya saya kasih tahu bahwa Bapak masih ada kegiatan di titik selanjutnya.
Di situ saya disuruh masuk sama ajudan Pak Gub.
Ayo Bagup, "Mas, Bang, cepetan Bang," katanya.
Mau ini perpisahan katanya.
Saya kaget situ.
Ya udah akhirnya saya abadikan gitu.
Sedih nggak Pak Sandi?
Terakhir tuh sebelum naik Livina.
Kan ganti mobil, udah nggak pakai mobil dinas.
Bapak bilang, makasih ya Li, pundaknya diginiin.
Sukses terus di mana pun bertugas, kata Bapak gitu.
Ya sedih, bisa Bapak bilang jangan lebay ya.
Ya udah deh, nggak nunjukin nangisnya.
Menurut Danang dan juga Ali,
Jauh-jauh sebelum digelar deklarasi dari empat partai untuk mengusung Prabowo Sandi.
Sandiaga tidak pernah memberikan sinyal akan meninggalkan kursi orang nomor 2 di Jakarta itu.
Sosok Sandiaga yang ramah dan penuh tawa.
Menjadi salah satu yang akan dirindukan oleh sejumlah SKPD di Balai Kota.
Itu sih ya pemimpinnya hebat, beliau itu kreatif.
Terus agamis kenapa?
Agamis, Bapak tuh nggak pernah lupa yang namanya sholat duha sebelum berangkat ke kantor tuh di mobil.
Itu Pak Sandi selalu sholat duha.
Sholat duha di mobil.
Terus puasa Senin Kamis.
Itu beliau rajin.
Kalau pelawaknya ya gitu.
Bisa lihat sendirilah.
Mungkin Mbak Sisi, beliau tuh serius.
Tapi bisa apa ya, membuat suasana tuh jadi cair gitu.
Bapak itu orangnya sederhana.
Fisiknya kuat banget.
Terutama masalah lari.
Ketiga sih Bapak memang kerjanya cerdas deh.
Sandiaga Uno dilantik bersama Anies Baswedan pada 17 Oktober 2017.
Sebagai pasangan gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta setelah memenangkan Pilkada DKI Jakarta April tahun lalu.
Setelah menerima permintaan Prabowo Subianto serta empat partai pengusung, Gerindra, PAN, serta PKS untuk menjadi bakal calon wakil presiden.
Sandi memilih meninggalkan kursi wakil gubernurnya pada hari Jumat 10 Agustus lalu.
Nur Aspasya, Jakarta.